Puluhan orang dengan gangguan jiwa atau ODGJ di sebuah pondok pesantren rehabilitasi khusus penderita gangguan jiwa di Ngawi, Jawa Timur.
Senin siang mengikuti sosialisasi pemilu.
Melalui petugas relawan demokrasi, para penyandang gangguan jiwa ini mendapatkan sosialisasi seputar tata cara pencoblosan.
Dan pengenalan surat suara untuk pemilik April mendatang.
Puluhan orang dengan gangguan kejiwaan penghuni Pondok Rehabilitasi Orang Gila Ashifa.
Desa Cepoko, Ngawi, Jawa Timur mendapatkan perhatian khusus dari KPU Kabupaten Ngawi untuk menggunakan hak pilihnya.
Dengan sabar, petugas menyampaikan seputar tata cara pencoblosan dan pengenalan surat suara untuk pemilu 2019 mendatang.
Mereka yang ikut sosialisasi ini merupakan pasien yang sudah dipilih oleh pengasuhnya.
Karena telah memenuhi syarat dan juga tingkat kesadarannya mulai normal sehingga tidak membahayakan bagi orang lain.
Secara kendalanya komunikasi itu, Mas.
Jadi komunikasinya memang.
Kita cenderung tidak banyak menggurui, jadi lebih banyak dialognya dan harus mengerti kalau.
Masuknya ODGJ dalam DPT sebagai bagian dari pendataan sesuai amanat Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2016.
Dan penetapan KPU RI terkait warga yang berhak menggunakan hak suaranya.
Pada saat pemilu nanti, pengasuh pondok tetap akan melakukan pendampingan dan pengawalan khusus.
Saat proses pencoblosan di TPS yang telah disediakan petugas.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.